Satunya adalah membuat dan membagikan kue kering saat bulan Ramadan sudah menjadi tradisi bagi umat muslim di Indonesia.
Dan hal tersebut menjadi berkah bagi penjual bahan perlengkapan kue kering.
Jelang Hari Raya Idul Fitri, warga mulai sibuk merencanakan kue apa yang akan dibuat.
Sudah menjadi tradisi bagi masyarakat Indonesia membuat sajian aneka kue kering untuk disajikan saat Lebaran nanti.
Hal ini membuat salah satu toko bahan dan perlengkapan kue yang ada di kawasan Denpasar, Bali mengalami peningkatan penjualan.
Masyarakat berbondong-bondong datang ke toko bahan dan perlengkapan kue untuk mencari kebutuhan mereka dalam membuat kue.
Salah satunya yaitu Anita yang membeli bahan dan perlengkapan kue.
Untuk kebutuhannya dalam membuat kue yang akan disajikan pada saat Hari Raya Idul Fitri nanti.
Kue yang akan dibuatnya pun beragam, mulai dari nastar, kastengel, cheese stick, dan masih banyak lagi.
Belanja tepung, margarin buat bikin ini kue lebaran. Oh, kue lebaran. Cookies-cookies.
Itu buat dijual lagi atau buat dikonsumsi sendiri?
Kalau saya buat sendiri sih, berbagi-bagi sama keluarga, bukan dijual. Oke, ini.
Karena di sini apa aja ada ya, jadi one stop gitu udah dapat semua, terus harganya juga bagus.
Banyaknya masyarakat yang antusias dalam membuat kue menyambut Idul Fitri nanti.
Tentunya menjadi berkah bagi toko bahan dan perlengkapan kue.
Bahkan penjualan bahan dan perlengkapan kue meningkat hingga 2 kali lipat.
Peningkatan ini sudah terjadi sejak awal bulan Ramadan.
Bahan kue seperti terigu, mentega, telur, coklat bubuk, hingga pasta banyak diburu konsumen.
Tak hanya itu, pemesanan melalui online juga ikut meningkat.
Lumayan ada peningkatan dari hari-hari sebelumnya ya, lumayan sih meningkat. Oke.
Ini peningkatannya sudah dimulai dari hari apa, Ibu?
Sebulan yang lalu. Dari sebulan yang lalu. Dari sebulan yang lalu sudah ada peningkatan penjualan. Oke.
Untuk item-item yang paling banyak dibeli itu apa ya?

Selain bahan kue, perlengkapan pembuatan kue seperti cetakan dan kemasan hampers menjadi salah satu yang banyak diburu oleh warga.
Harganya pun beragam, mulai Rp10.000 hingga ratusan ribu rupiah. Adisia Nipar, Kompas TV, Denpasar, Bali.